Sakedap malih sampun Lebaran. Sakedap deui libur Lebaran. Talalu rindu keluarga. Man, wabah.
Corona nyo nabak mandum tepak. Kami ndak ka pulang. Semoga coronane cepet hilang ya.
Assalamualaikum, Bu. Minal aidin wal faizin nggih, Bu. Waalaikumsalam, Le. Maaf lahir batin ya, Le.
Nggih, Bu, sami-sami. Piye kabare nang kono kowe, Le? Sehat-sehat wae to? Sehat, Bu. Ingat, jaga jarak.
Terus nganggo masker. Oh, nggih. Iki nek nganggo masker sing bener, taline sing dicekel.
Engko nek corona wis ilang, awak dhewe sekeluarga iso kumpul meneh ya, Le, ya. Gek ndang meduna saka.
Gendeng kuwi kok tiba. Nggih, Bu. Matur nuwun ya, Le ya. Nggih, Bu. Assalamualaikum. Minal aizin wal faizin. Bapak, Ambu. Pak.